Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet kembali melaporkan ada penurunan kasus positif corona setelah PSBB diperketat.
Hal itu terlihat dari angka hunian di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet yang relatif rendah.
Komandan Lapangan Rumah Sakit Darurat COVID-19 atau RSDC Wisma Atlet, Letkol Muhammad Arifin menyatakan,
Ada penurunan kasus positif COVID-19 yang dirujuk ke Wisma Atlet selama PSBB diperketat.
Data yang terverifikasi per tanggal 13 Oktober 2020 menyimpulkan angka hunian masih relatif tidak tinggi, yaitu di bawah 50%.
Pihak Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet juga mengimbau masyarakat yang terindikasi terjangkit COVID-19 langsung melakukan isolasi mandiri agar tidak kontak dengan orang lain.
Jadi kesimpulannya bahwa sampai hari ini pertanggal 13.
Oktober 2020 pukul 06.00 ini masih relatif angkanya tidak tinggi lah. Ini masih di bawah 50% untuk semua tower yang ada di Kemayoran ini.
Ya, mungkin efek-efek dari PSBB yang kemarin diberlakukan masih mempunyai efek untuk menurunkan angka positif yang masuk ke rumah sakit darurat COVID Wisma Atlet maupun yang flat isolasi mandiri Kemayoran.